Ini makam yang kakung saya, kakek saya, dengan yang putri saya ya, dan keluarga-keluarganya.
Jadi memang aslinya berasal dari daerah sini, dari daerah Banyumas, dan itu dari Pak Margono.
Jadi kami memang asal usulnya dari daerah sini, dari daerah Banyumas.